Bu Sri Mulyani levelnya kan nasional dan dunia. Ya.
Menjadi Menteri Keuangan terbaik dan kami sangat bangga.
Bu Sri Mulyani levelnya kan nasional dan dunia. Ya.
Menjadi Menteri Keuangan terbaik dan kami sangat bangga.
Pengalaman-pengalaman Ibu Sri Mulyani tentu saja juga harus menjadi bagian dari best practices.
Yang kami pelajari untuk diterapkan sebagai bagian dari kebijakan kepala daerah.
Termasuk terkait dengan Pilgub Jakarta.
Ya, nama-nama baru dijaring, ini sangat dinamis.
Banyak nama yang muncul, sudah ada hampir sekitar 8 nama.
Yang sudah ada di kantongnya Ibu Megawati Soekarno Putri.
Loh, PDI Perjuangan kan terus mengembangkan.
Suatu kepemimpinan yang memiliki makna strategis.
Di dalam melakukan suatu penyelesaian masalah rakyat.
Tetapi juga membangun masa depan.
Karena kami partai yang memiliki sekolah partai.
Sehingga nama-nama yang masuk itu dipertimbangkan.
Dan di Jakarta, PDI Perjuangan harus bekerja sama dengan partai politik lain.
Siapa yang berkomunikasi dengan Gerindra.
Siapa yang berkomunikasi dengan PAN.
Masuk Anies Di Jateng Mas Bambang Pacul sempat menguat, Mas. Gimana?
Ya, kader-kader dari PDI Perjuangan.
Yang memiliki rekam jejak kepemimpinan yang baik.
Daerah-daerah yang merupakan basis PDI Perjuangan.
Itu merupakan figur yang muncul dari proses penggemblengan kader.
Contohnya di Jawa Barat itu kami melakukan suatu kombinasi.
Antara eksternal dari partai lain dan internal.
Di daerah Jambi misalnya kami dorong.
Ya, kader partai yang muncul dari rekam jejak kepala daerah.
Hal-hal seperti itu kami lakukan secara intens di DPP.
Jadi terkait dengan Pak Ahok, ya.
Dengan pengalamannya, dengan keberaniannya.
Dan integritasnya juga memberikan masukan.
Di dalam rancangan sekolah partai.
Jadi saat ini kami sudah merancang sekolah.
Partai untuk calon kepala daerah.
Di situ kami juga melibatkan Pak Ahok.
Kemudian ada Pak Ganjar untuk merancang.
Kurikulum agar best practices dari keberhasilan.
Surabaya misalnya itu paling cepat di dalam mengatasi stunting.
Dan kemudian di Semarang misalnya itu city farming itu dikelola dengan baik.
Itu semua dari kepala daerah yang nantinya akan ditampilkan di Rakernas.